Khawatir diganggu buaya, ratusan warga Tugu Merah Kota Aimas, Kabupaten Sorong, Sabtu sore.
Membantai lebih dari 250 ekor buaya di penangkaran milik seorang pengusaha.
Ratusan warga dari berbagai wilayah di Kota Aimas, Kabupaten Sorong, Papua Barat,
Sabtu sore membantai ratusan buaya di penangkaran milik Albert Siahaan.
Di Jalan Bandara Kelurahan Klamalu, Distrik Aimas, Kabupaten Sorong, Papua Barat.
Aksi warga dipicu adanya warga yang dimangsa buaya hingga dikabarkan meninggal dunia.
Aparat kepolisian yang tiba di TKP tak mampu meredam emosi warga.
Warga membantai satu persatu buaya, termasuk yang masih bayi atau anakan.
Buaya yang mati di tangan warga berjumlah 292 ekor.
Tapi tindakan spontan dari warga yang ada di seputaran SP1 masuk ke penangkaran ini.
Dan langsung melakukan.
Pembunuhan terhadap ternak peliharaan buaya yang ada di penangkaran.
Banyaknya hewan atau peliharaan yang mati ini sebanyak.
Warga marah karena penangkaran buaya milik Albert Siahaan ini berada di sekitar permukiman warga.
Selain itu, batas antara penangkaran dan ladang pertanian warga hanya dibatasi dengan pagar seng.
Yang dikhawatirkan akan mudah dilintasi buaya.
Sebenarnya binatang begini kan sebenarnya tidak bisa dipiara di sini.
Ini kan tempat kan meluas, ini kan tempat kan terbuka toh keramaian.
Kalau bisa binatang begini ya mungkin di tempat yang lebih jauh lah dari tempat keramaian.
Sebelumnya pihak pengelola penangkaran berencana akan melakukan pertemuan dengan perwakilan warga.
Untuk membahas solusi agar buaya tidak keluar dari penangkaran.
Namun warga terlanjur tidak dapat menahan emosi dan langsung menerobos masuk penangkaran.
Kemudian membantai ratusan ekor buaya tersebut.